Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Bisnis dan Referensi.
Dalam pembahasan Perpu Nomor 2 Tahun 2022 tentang Cipta Kerja.
Ketua Umum Apindo Haryadi Sukamdani mengaku pihaknya tidak dilibatkan.
Terbitnya Perpu tersebut di luar dugaan dunia usaha.
Sehingga Apindo memerlukan waktu untuk memahami serta mempelajari kebijakan tersebut.
Ditemui di kantor Apindo di Kuningan, Jakarta pada Selasa siang.
Haryadi Sukamdani mengatakan ada dua hal penting yang berubah dari Undang-Undang Cipta Kerja sebelumnya.
Yaitu menyangkut pengupahan dan alih daya.
Ia menambahkan di dalam Perpu ini perhitungan upah minimum diambil dari tiga parameter.
Yaitu inflasi, pertumbuhan ekonomi, dan indeks tertentu.
Hal tersebut dinilai Apindo tidak mencerminkan jaring pengaman sosial atau social safety net.
Yang berpotensi menciutkan serapan tenaga kerja baru di Indonesia.
Selain masalah pengupahan, Perpu nomor 2 tahun 2020.
Juga dinilai Apindo mulai membatasi bidang pekerjaan alih daya.
Apindo melihat pemerintah mengajak serikat buruh untuk menyampaikan aspirasi terkait Perpu tersebut.
Akan tetapi, pemerintah belum meminta masukan dari kalangan pemberi kerja. Saya terus terang tidak tahu ya siapa yang diajak bicara, karena kalau yang jelas.
Kalau dari kami, dari pemberi kerja, dari pelaku usaha, rasa-rasanya nggak ada yang diajak bicara karena biasanya kami selalu berkomunikasi lah.
Kalaupun ada asosiasi ataupun Kadin sebagai induk organisasi kami diajak bicara.
Pasti juga kami akan diberitahu gitu apa progresnya.
Ini sama sekali kami tidak tahu apa-apa.
Dan sebetulnya ini sudah dimulai dari Permenaker 18.
Yang juga kami merasa kita tidak dilibatkan sama sekali.